Geram akan minimnya respon pemerintah terhadap penolakan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Membuat Presiden KSPI Said Iqbal menempuh jalur legislative review.
Legislative review adalah upaya mengubah atau memperbaiki sebuah undang-undang melalui DPR.
Seperti tertuang dalam Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 soal pembentukan peraturan perundang-undangan.
Proses legislative review di DPR pun tak ubahnya seperti proses pengusulan sebuah undang-undang.
Di mana harus melalui kesepakatan mayoritas fraksi untuk menjadi salah satu program legislasi nasional. Assalamualaikum. Yang telah disampaikan dari
Lalu masuk tahapan perencanaan, penyusunan, pembahasan, hingga pengesahan dan pengundangan.
Meski langkah ini memakan waktu dan proses yang berbelit.
Said Iqbal masih meyakini bahwa DPR tak menutup mata melihat gelombang penolakan masyarakat.
Yang begitu kuat di berbagai daerah terkait Omnibus Law.
Secara khusus, ia pun menaruh harapan kepada dua fraksi oposisi, PKS dan Demokrat.
Untuk berinisiatif menyuarakan upaya legislative review dalam sidang paripurna mendatang.
Peraturan pembuatan perundang-undangan atau P3 boleh melakukan pencabutan satu undang-undang yang sudah disahkan.
Dibuat undang-undang baru.
Untuk mengganti undang-undang yang sudah dicabut.
Itu yang disebut
Kami masih punya optimisme.
Ada dua fraksi yang menolak.
Jangan menari di gendangnya aksi-aksi buruh, mahasiswa, dan rakyat.
Meski terbuka atas opsi menjadi inisiator legislative review.
PKS menegaskan bahwa saat ini masih fokus mengkaji seluruh isi dari naskah Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang memiliki berbagai versi.
Mengkalkulasi efektivitas upaya legislative review dalam membatalkan Omnibus Law.
Menjadi salah satu pertimbangan PKS.
Meskipun DPR memang punya kewenangan legislative review.
Tetapi menurut saya perlu dipertimbangkan tentang efektivitasnya.
PKS sampai saat ini memang sedang melakukan satu kajian komparasi.
antara naskah naskah dari cipta kerja omnibus law atau pks
antara naskah naskah dari cipta kerja omnibus law atau pks

antara naskah naskah dari cipta kerja omnibus law atau omnibus law
antara naskah naskah dari cipta kerja omnibus law atau omnibus law
Banyak sekali naskahnya.
Namun peta kekuatan politik di DPR dari fraksi pendukung pemerintah menjadi salah satu alasan.
Mengapa upaya legislative review dinilai sebagai upaya yang sia-sia?
Seperti diungkapkan Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas, Ferry Amsari.
DPR memperbaiki produk yang sudah mereka sepakati bersama.
Tentu hampir bisa dikatakan sulit terjadi.
Apalagi kalau kita membaca peta politik di parlemen.
Itu tidak masuk akal sama sekali.
Karena mayoritas dari 9 partai yang ada.
Mayoritas 7 di antaranya menyepakati Omnibus Law ini.
KSPI telah mengirimkan surat kepada 9 fraksi di DPR.
Terkait permohonan legislative review atas rancangan Omnibus Law Cipta Kerja.
Untuk dibahas dalam rapat paripurna 6 November mendatang.
Ausirion Dholu, Fikri Adin, Jakarta.